Ribuan jemaah dari 16 kloter dijadwalkan tiba di tanah air pada hari ini 5 Juli dan bergabung produser lapangan CNN Indonesia ada Diego Basro.
Di Asrama Haji Pondok Gede. Diego, selamat sore. Diego, bagaimana Anda melihat proses kepulangan dari para jemaah haji ke tanah air?
Selamat sore Puspa, betul sekali fase kepulangan jemaah haji dari Tanah Suci Arab Saudi ke tanah air di Indonesia sudah dimulai semenjak kemarin.
Di mana sudah ada 7.131 jemaah haji yang tiba di tanah air di Indonesia, di Jakarta, untuk kembali ke keluarga mereka masing-masing setelah melaksanakan ibadah haji tahun 1444 Hijriah.
Di mana kemarin ada 18 kloter yang tiba di tanah air, di mana beberapa sebagian di antaranya dikumpulkan di Asrama Haji Pondok Gede ini.
Baru kemudian mereka dijemput oleh keluarga mereka masing-masing.
Dan untuk hari ini ada sekitar 6.682 jemaah haji yang akan tiba di tanah air yang terbagi dari 16 kloter kelompok terbang.
Di mana berdasarkan informasi yang kami terima, mereka akan dikumpulkan di Asrama Haji Pondok Gede ini pukul 10 malam waktu Indonesia Barat nanti.
Dan mereka dijadwalkan tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Pada sore hari ini, di mana mereka akan melewati serangkaian proses, di antaranya proses keimigrasian, lalu kemudian mereka akan diperiksa secara spesifik kondisi kesehatan para jemaah haji ini.
Dan mereka kemudian harus mengisi kartu kondisi kesehatan jemaah, di mana kartu kondisi kesehatan jemaah ini akan berisi hal-hal yang perlu diceklis oleh para jemaah terkait dengan gejala-gejala.
Atau kondisi kesehatan yang mereka alami.
Karena ada dua penyakit yang betul-betul dimonitor secara khusus oleh kantor kesehatan Pelabuhan Kemenkes di Bandara Soekarno-Hatta, yakni terkait dengan penyakit MERS dan juga COVID-19.
Karena sama-sama kita ketahui bahwa MERS sendiri merupakan salah satu endemik di Timur Tengah dan dikhawatirkan ada jemaah haji yang kemudian terpapar penyakit MERS ini oleh.
Oleh karena itu screening dilakukan oleh kantor kesehatan Pelabuhan Kemenkes untuk memastikan bahwa jemaah haji yang pulang ke Indonesia tidak terpapar MERS maupun COVID-19 dan dalam kondisi kesehatan yang baik.
Dan selain itu juga apabila kemudian para jemaah haji ini sudah dipulangkan ke rumah mereka masing-masing dan dalam rentang waktu 5 hari atau kurang dari seminggu mereka menunjukkan gejala panas atau demam.
Maka mereka harus melaporkan diri ke fasilitas kesehatan terdekat di wilayah mereka masing-masing untuk dicek kembali kondisinya, apabila kemudian perlu mereka diisolasi dan diberikan perawatan secara khusus.
Akan tetapi berdasarkan informasi yang kami terima, hingga saat ini masih belum ada jemaah yang kondisi kesehatannya kurang baik atau terpapar MERS maupun COVID-19.
Kita masih menunggu datangnya 6.682 jemaah haji yang terdiri dari 16 kloter ini, kemudian dikumpulkan di Asrama Haji Pondok Gede ini.
Di mana mereka semua setelah melewati proses tersebut dikumpulkan di Asrama Haji Pondok Gede ini semata-mata untuk memudahkan koordinasi kepulangan mereka kembali ke keluarga mereka masing-masing.
Di mana di asrama haji ini mereka akan diberikan paspor.
Kemudian koper mereka, dan mereka akan diberikan 5 liter air zam-zam.
Sebenarnya mereka mendapatkan jatah setiap jemaah haji ini 10 liter air zam-zam.
Akan tetapi 5 liternya dibagikan pada asrama haji ini.
Namun 5 liternya akan dibagikan kemudian menyusul melalui kantor wilayah Kementerian Agama di wilayah mereka masing-masing.
Berkaca dari kepulangan haji kemarin.
Apa saja kemudian catatan-catatan dari PPIH agar bisa diantisipasi oleh jemaah haji yang akan pulang?
Ya, tentunya ada beberapa hal yang perlu diantisipasi oleh para jemaah haji yang akan kembali ke tanah air.
Di mana di Arab Saudi sendiri PPIH melakukan sweeping terhadap para jemaah haji yang akan pulang ke tanah air untuk memastikan bahwa para jemaah haji.
Ini sudah lengkap jumlahnya, kemudian barang-barang mereka sudah lengkap, kondisi kesehatan mereka juga cukup baik.
Sehingga nantinya tidak ada jemaah haji yang tertinggal di Arab Saudi.
Baru setelah sweeping ini dilakukan, maka mereka diperkenankan untuk melanjutkan perjalanan kembali ke tanah air melalui Bandar Udara King Abdul Aziz di Jeddah di Arab Saudi.
Lalu mereka akan tiba di tanah air di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Beberapa hal juga yang diingatkan oleh PPIA bagi para jemaah haji yang ingin kembali ke tanah air.
Bahwa mereka sebaiknya tidak membawa oleh-oleh yang berlebihan, tidak membawa barang-barang yang dilarang oleh maskapai penerbangan.
Seperti aerosol, kemudian senjata tajam, kemudian korek api.
Hal-hal tersebut yang dilarang oleh maskapai penerbangan untuk dibawa oleh jemaah haji sebaiknya tidak dibawa.
Dan juga para jemaah haji dihimbau agar tidak membawa barang-barang bawaan dengan berat barang bawaan lebih dari 32 kg.
Hal ini kemudian yang akan diperiksa secara menyeluruh kembali oleh PPIH di Arab Saudi nantinya sebelum mereka berangkat kembali ke tanah air, Puspa.
Baik, terima kasih laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro melaporkan dari Jakarta.